Inilah toko oleh-oleh khas Medan yang sejak beberapa hari terakhir mendadak banjir pesanan.
Toko oleh-oleh Khadijah di Jalan Mojopahit, Medan, Sumatera Utara ini mengalami peningkatan penjualan pada momen ngunduh mantu anak Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu Siregar dengan Bobby Nasution.
Bahkan, peningkatan penjualan mencapai dua kali lipat dari biasanya.
Sebagian besar pemesan adalah tamu-tamu presiden yang menginap di sejumlah hotel di Medan.
Mereka memanfaatkan jasa ojek online untuk memesan oleh-oleh.
Dari khas Medan. Ini oleh-oleh Medan, misalnya dupa Ambon.
Kemungkinan ini ada kaitannya dengan pesta anak Presiden Joko Widodo yang diselenggarakan 3 hari berturut-turut di Kota Medan.
Mayoritasnya pelanggan biasanya membeli oleh-oleh khas Medan.
Seperti bika Ambon, bolu gulung, lapis legit, brownies kukus, dan lain-lain sebagainya.
Oleh-oleh khas Medan seperti bika Ambon, bolu gulung, lapis legit dan brownies kukus.
Dibanderol mulai harga Rp20.000 hingga ratusan ribu rupiah.
Resi Erlangga, Medan.